Pagelaran seni ibing pencaksilat ini digelar di lapangan sepak bola Banjar Patroman, Banjar, Jawa Barat, Kamis siang.
Pesertanya berjumlah 10.000 orang mulai dari anak-anak, remaja hingga dewasa.
Mereka berasal dari perguruan pencak silat dari seluruh Jawa Barat.
Dan tak terkecuali hadir pula 25 orang peserta difabel dalam kegiatan ini.
Para peserta mengikuti pagelaran seni ibing pencak silat dengan iringan musik yang khas.
Seolah dilatih terlebih dahulu, ribuan peserta ini serempak memperlihatkan gerakan ibing pencak silat yang memukau.
Hasil kegiatan ini tercatat dalam Museum Rekor Indonesia atau MURI.
Kategori pagelaran seni ibing pencak silat dengan peserta terbanyak.
Kriteria hari ini Muri mencatat sebagai yang superlatif.
Superlatif di sini adalah bentuk kegiatan yang melibatkan jumlah peserta terbanyak.
Di mana hari ini dalam penyelenggaraan Pasanggiri tahun 2000.
Salah satu rangkaian acaranya, para peserta melakukan gerak ibing silat.
Yang diikuti oleh jumlah peserta yang terbanyak.
Oleh karenanya, MURI mencatat ini sebagai kriteria yang terbanyak di Indonesia.
Ketua DPW PPSI Jawa Barat, Gali Santika mengatakan,
Kegiatan memecahkan rekor MURI ini digelar untuk membangkitkan motivasi penggiat seni pencak silat.
Agar tetap menjaga seni warisan leluhur.
Rekor Muri ini kami selenggarakan sengaja untuk membangkitkan motivasi para penggiat pencak silat.
Karena PPSI ini dari mulai anak usia dini, kemudian anak-anak, remaja, dewasa.
Kemudian kakek-kakek, nenek-nenek yang sudah tua semua juga masih menyukai pencak silat.
Bahkan kami sengaja saat ini juga membawa yang difabel untuk menunjukkan bahwa pencak silat.
PPSI ini untuk seluruh kalangan.
Penyerahan rekor muri untuk DPW Persatuan Pencak Silat Indonesia PPSI Jawa Barat.
Disaksikan oleh pejabat Kota Banjar serta ribuan peserta.
Deden Rahardian, Banjar, Jawa Barat.